Jika otoritas terkait di NTB sibuk mengatasi anjing penyebar rabies,
Di Kota Bima, NTB, dan Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Petugas disibukan dengan operasi penertiban ternak liar.
Penertiban ternak dilakukan karena kerap menimbulkan kecelakaan dan merusak taman kota.
Ibarat sedang mengikuti lomba 17-an.
Belasan anggota Satpol PP Kota Bima, Nusa Tenggara Barat ini.
Terlibat kejar-kejaran dengan hewan ternak milik warga yang berkeliaran.
Alasannya, 9 ekor kambing ini telah merusak taman kota yang baru saja dibangun.
Dengan anggaran mencapai 6 miliar rupiah dengan memakan rumput dan bunga yang ada.
Pada 2015, pemerintah Kota Bima sudah mengeluarkan perda tentang larangan pelepas liaran ternak dengan ancaman denda.
Hitungannya per ekor.
Baik dia besar maupun.
Kecil.
Perda itu 200.000 per ekor.
Dan untuk ternak besar 1 juta.
Selanjutnya, kambing-kambing ini dimasukkan ke dalam truk Satpol PP Kota Bima.
Dan dibawa ke kandang kambing milik Satpol PP.
Belasan petugas Satpol PP Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Juga harus bekerja keras untuk menangkap seekor sapi Selasa siang.
Pemandangan di pusat kota ini pun menjadi tontonan.
Hingga mengundang gelak tawa warga.
Namun penertiban ini juga sempat diwarnai aksi protes.
Salah seorang warga yang tidak terima ternak sapi miliknya ditertibkan oleh petugas.
Penertiban ternak liar ini dilakukan sebagai bentuk penegakan Perda Nomor 3 Tahun 2019.
Tentang pengawasan dan penertiban hewan ternak yang berkeliaran di pusat kota.
Ternak liar ini akan disimpan di tempat penampungan khusus untuk didata.